Surabaya kembali menggelar Festival Layang-Layang Internasional di lapangan Long Beach Selatan, Pakuwon City, Kenjeran.
Dalam festival ini sebanyak 59 layang-layang dari dalam maupun luar negeri dengan berbagai macam model unik unjuk kebolehan di langit Surabaya.
Warga pun antusias menyaksikan festival meskipun dalam kondisi cuaca yang panas terik.
Panas terik kota Surabaya tak jadi hambatan bagi ratusan pengunjung untuk menyaksikan festival layang-layang di Long Beach Pakuwon City, Kota Surabaya.
Berbagai bentuk layang-layang mulai dari bentuk ikan, burung hantu, dan tokoh pewayangan seakan menari-nari di udara bersama awan.
Tak hanya peserta yang bisa menerbangkan layang-layang, pengunjung pun bisa menerbangkan layang-layang dengan membeli layang-layang di area bazar layang-layang. And we'll.
Yang paling menarik perhatian dalam festival ini adalah layang-layang berbentuk paus dengan ukuran raksasa.
Ajang bergengsi ini memang diikuti sejumlah negara di antaranya Thailand, China, Malaysia, dan Hongkong.
Today I bring the total seven kites for Bintulu. Eh, sorry, for the Surabaya.
And the most biggest one is this.
Wave is 32 meter plus the drop is the 35 meter.
And highest almost is a 6 meter.
And this is the biggest in the Asia also. And in
Asia got two bigger like this, one in Japan, so one in Hong Kong.
Panitia sengaja menampilkan tema khusus binatang laut sebagai kampanye mencintai dan melestarikan binatang laut.
Terutama yang dilindungi seperti paus.
Perbedaannya sekarang kita disupport sama teman-teman dari off-road team ya, Surabaya Off-road Club.
Ini karena kita ada beberapa layang-layang dari teman-teman dari luar negeri.
Yang dari Cina, dari Malaysia, dari Hong Kong, kemudian dari Thailand.
Mereka membawa layang-layang besar, kurang lebih 30 meter.
Tadi saya bisa lihat ada terbang ikan paus itu.
Butuh anchornya itu karena di sini kalau dipasak dengan besi.
Nggak kuat tanahnya, makanya kita koordinasi dengan komunitas off-road.
Tahun ini jumlah peserta festival bertambah menjadi 120 peserta.
Tahun lalu hanya ada 90 peserta.